Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Barangkali Kang Asep diajak kerja.
Ini kerannya lagi saya tutup, Mak.
Coba kalau nanti udah mak ketemu sering-sering.
Banjir airnya ke mana-mana, Mak.
Begini kok dibilang pendiam.
Ini EM buang airnya lama sekali sih.
Bagaimana mau sabar?
Udah 4 kali ini berhentinya.
Jadi lama ini mau ke Sukabumi.
Suruh dipakai pampers aja.
Gimana kalau misalnya pup di dalam mobil?
Makanya kalau punya istri itu diajak jalan-jalan.
Tapi kan perlu biaya, mah.
Ya, daripada kayak begini nyusahin semua orang.
Ini mah enak kok.
Dan namanya juga.
Kamu enak, adem.
Dari tadi tuh kayak mandi keringet.
Oh, saya baru tahu, Kum.
Kenapa Atem gak mau beli emas?
Ternyata takut gerah ya, Kum.
Iya, benar Kang Idoi.
Masih di toilet? Punten, ada yang
Ada. Oke. Sakedap nya, bentar. Ini teh mobil siapa yang sewanya?
Nggak sehat ini mobil.
Dibawa ke dokter Clara aja, Kum.
Itu tadi Kang Dadang bilang mobilnya nggak sehat.
Habis dari rumah Maeros.
Baru kita ke dokter Clara.
Mudah-mudahan setelah ini.
Kita bisa menjadi manusia yang lebih baik.
Semoga kita masih diberi kesempatan.
Bertemu Ramadan berikutnya.
Iya, Pak Ustadz.

Sudah mau mengunjungi saya. Iya, Mak.
Jangan ngebut-ngebut ya, Pak Mustaqim.
Pada mau ke mana?
Iya, dandanannya teh kayak bujangan.
Mau ke Bogor, Mang Ocat, Ceyuyun.
Iya, kita kan memang masih bujangan, Ceyuyun.
Belum ada keluarga.
Assalamualaikum, Mang Ocad.
Saya juga gak bisa ikut, Sep. Apalagi kamu.
Kalau Kang Asep kerja di Jakarta, Sabrina siapa yang ngurus atuh, Kang?
Kalau saya nggak kerja, makan dari mana, Tang?
Bos.
Idan mah hidupnya udah enak sekarang.
Barangkali Kang Asep diajak kerja.

Akhirnya sampai juga di rumah Maeros.
Saya masih diberi kesehatan sama Allah. Duduk, duduk.
Lebaran di Cibulan rame?
Selalu rame, bro.
Kelihatannya sepi-sepi aja.
Biasa lagi pada nengok Eros di Cidahu.
Rumah kamu yang di sini beneran mau dijual?
Anak-anak saya nggak mau saya tinggal jauh dari Cibulan.
Rumah di Cibulan dijual.
Nah, rumah itu ada sejarahnya.
Nah, saya nggak sampai hati menjualnya.
Makanya saya jual rumah yang di Ciraos wae lah.
Kepada siapa mau dijualnya?
Eros teh sudah nawar.
Tapi belinya nanti.
Kalau rumahnya yang di Cidahu sudah terjual.
Enak kan, Met?
Kalau Eros yang beli rumah saya.
Cinta lama bersemi kembali.
Ke rumah Eros yuk.
Emak senang kalian masih ingat sama emak.
Jauh-jauh mau datang.
Gak mungkin gak kangen sama emak.
Esi, Mama.
Kalau ketemu di Ria dia sih ya.
Pasti yang diomongin tuh.
Bahkan nih mak, saking kangennya sama emak.
Itu kalau misalnya dia nggak punya ongkos juga maksain.